Upacara Melasti dilakukan umat Hindu di seluruh Bali dengan mendatangi pantai atau sumber air.
Ribuan warga Bali mengikuti prosesi upacara Melasti di Pantai Kuta pada Minggu pagi.
Dengan mengarak pratima atau patung dewa dan sesuhunan barong yang disucikan, warga berjalan menuju pantai.
Dipimpin oleh pemangku atau pemimpin agama dari masing-masing desa adat.
Warga kemudian menggelar persembahyangan bersama.
Upacara Melasti juga dilaksanakan oleh umat Hindu suku Tengger dari lereng Gunung Semeru dan Gunung Bromo.
Mereka berkumpul di pesisir pantai Watu Pecak, Desa Selo Awar-Awar, Kecamatan Pasirian, Lumajang, Minggu siang.
Upacara melasti ini pun diakhiri dengan melarung jempana serta sejumlah sesaji.
Termasuk makanan dan hewan ternak ke tengah Laut Selatan.
Yang menjadi rebutan warga sekitar.
Prosesi upacara Melasti juga dilaksanakan umat Hindu Banyuwangi, Jawa Timur di Pantai Bom Banyuwangi Minggu siang.
Sebelum melakukan upacara, tokoh agama atau mangku membacakan doa di pinggir pantai.
Dengan persembahan berupa makanan dan hasil panen atau sesaji yang selanjutnya dilarung ke laut.
Bagi umat Hindu, tradisi Melasti diyakini sebagai
Sarana untuk menyucikan diri dan alam semesta.
Tradisi Melasti merupakan rangkaian upacara sebelum puncak perayaan Hari Raya Nyepi.
Yang akan diperingati pada 22 Maret mendatang.